Halo, good morning pemirsa. Gimana kabarnya semua? Semoga sehat ya. Nah, pagi ini kalau saya udah pakai
Apron gini, berarti kita mau masak-masak. Nah, menu kita hari ini, saya mau ngajak pemirsa semua kita.
Masak roti lapis, tapi pastinya spesial. Nah, apa ya kira-kira di Morning Tips? Nah, dan hari ini spesial.
Saya sudah berada di Sheraton Grand Jakarta Gandaria City. Menunya juga spesial, saya langsung
Alhamdulillah. Chef, hari ini katanya kita mau bikin roti lapis atau sandwich ya. Di sini kita ada lobster.
Bambu. Oke. Bahan-bahan yang diperlukan adalah di sini kita ada yogurt. Yogurt. Terus ada mayonnaise.
Kemudian ada butter yang dilelehkan. Oke. Di sini ada cream. Ada cream, cooking cream ya. Ya, Cooking cream.
Ya. Di sini ada gochujang, di sini ada lemon, kemudian ada batang seledri dan ada peterseli.
Berarti kita ngapain dulu nih, Chef? Langkah pertama. Langkah pertama kita mencampur dulu.
Semuanya. Di sini ada lobster yang sudah direbus dan sudah dipotong kecil-kecil. Si dagingnya. Ini daging lobsternya nih.
Kita seasoning dulu. Ini ada garam. Oke. Saya tambahin jus lemon. Selain
Untuk asam dan juga untuk mengurangi bau amis dari si lobsternya sendiri. Kemudian
ini ada luka ya
Oke. Oke. Ini diaduk ya.
Diaduk, diaduk semuanya.
Kita tambahkan melted butter sedikit.
Terakhir masuk yogurt. Wow.
Setelah semua tercampur rata nih seperti ini.
Kemudian kita tambahkan seledri, batang seledri yang tadi.
Jadi nanti ketika dimakan ada crunchiness-nya dari vegetable-nya sendiri.
ini berarti sudah tidak perlu dimasak lagi nanti chef
Nggak perlu, langsung.
Ini nih Korean chili paste atau gochujang.
Supaya dia ada kicknya.
Apalagi yang suka pedas ya.
Sini saya kasih parsley atau peterseli.
Kemudian ada scallion atau bawang daun.
Bagian hijaunya saja.
Ini hanya tinggal diaduk sampai rata.
Substitutionnya kalau mungkin lobster agak sedikit pricey atau susah.
Bisa dengan udang.
Bisa diganti udang. Udang.
Ataupun salmon juga bisa. Ah iya benar.
Salmon ikan juga. Nah.
Kalau sudah rata, sekarang kita siapkan rotinya.
Rotinya sendiri kita pakai ini adonan untuk roti brioche atau roti manis.
Kemudian nanti kita hangatkan di pan atau di wajan dengan sedikit butter.
Temperaturnya naik cukup panas.
Optional roti tawar juga kalau ada di rumah ya nggak apa-apa ya. Roti tawar bisa.
Ini kira-kira udah cukup panas.
Baru kita toast di sini. Seperti ini.
Banjir gini nggak apa-apa ya?
Ini memang aromanya yang bikin enak.
Sampai dia nanti warnanya dapet.
Oh, jadi bagian dalamnya aja, Chef, yang kita Bagian dalamnya aja.
Langsung jadi. Ini berarti lobster.
Juga misalnya udang gitu ya. Ini simple banget.
Ini dia. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Lobsternya nggak amis sih, beneran enak. Bagi Anda yang mau praktek, ada lobster di rumah,
Ini dia saya kasih tahu bahan dan juga cara membuatnya. Lanjut makan lagi.